Pak, anak itu tidak selalu harus diturutin kemauannya.
Ya kadang-kadang juga kita harus keras terhadap anak.
Tapi masalahnya begini, Dok.
Nanti dia nangis.
Daripada Bapak ikutin terus kemauannya Debbie.
Kan nanti Bapak sendiri yang repot.
Masalahnya gini, Dok.
Saya tuh nggak tega kalau ngeliat dia nangis.
Ini tuh bukan masalah tega nggak tega, Pak.
Tapi ini demi kebaikan Debbie sendiri.
Oh, Dede suka yang ini.
Bayarnya sama Bos Idan aja, Mang.
Bos Idan ini duitnya banyak.
Gak pernah habis.
Kalau cuma jajan segini aja mah.
Buat dia kecil.
Iya. Cuma 10.000.
Hei, saya teh baru pulang dari ATM.
Nggak ada uang kecil.
Uang besar ya ada kembaliannya.
Kebetulan ada receh nih.
Saya baru inget.
Makasih, Kang Idan.
Makasih, Bos Idan.
Mau pinjam malah tekor.
Suster, dokter Clara ada? Ada. Saya.
Bisa, silahkan masuk.
Dokter Claranya ada?
Saya nanya ke suster, Dang, bukan ke kamu.
Susternya capek, Ceng.
Jadi saya yang jawab.
Lagian kamu ngapain sih ikut-ikut saya ke sini?
Ceng, Dokter Clara itu dokter umum.
Bukan dokter jiwa.
Ceng. Apaan sih, Doi?
Dokter jiwa itu apa sih?
Dokter yang ngobatin orang-orang yang penyakitnya kayak kamu.
Emang saya sakit apa tuh, Ceng?
Silahkan masuk.
Mau konsultasi soal anak saya, si Debbie.
Memangnya Debbie kenapa, Pak?
Ceng, kamu ngeliatin apa sih?
Saya mau ngeliat Dadang.
Kan tadi udah lihat.
Saya mau lihat Dadang diobatin sama dokter Clara.
Kamu mau ngeliat Dadang apa mau ngeliat Dokter Clara?
Udah nggak boleh sini.
Duduk, duduk, duduk sini.
Pak, anak itu tidak selalu harus diturutin kemauannya.
Ya kadang-kadang juga kita harus keras terhadap anak.
Tapi masalahnya begini, Dok.
Daripada Bapak ikutin terus kemauannya Debbie, kan nanti Bapak sendiri yang repot.
Masalahnya gini dok, saya tuh nggak tega kalau ngeliat dia nangis.
Ini tuh bukan masalah tega nggak tega, Pak.
Tapi ini demi kebaikan Debbie sendiri.
Kamu batuk, Ceng. Saya pijit ya, Ceng.
Saya mau diobatin dokter Clara aja.
Saya diobatin aja sama dokter Clara ya.
Ada apa ya, Pak?
Mau ketemu dokter Clara.
Bapak kan tahu Dokter Clara lagi periksa Pak Dadang.
Tapi saya juga mau diperiksa, suster.
Batuk saya akut, suster.
Oh, kalau batuk begini.
Obatnya tuh harus disuntik, Pak.
Katanya dia bisa nyembuhin, sama dia aja deh, suster.
Ya masa mijitin dari depan, dari belakang, Doi?

Semoga hari ini teh banyak pembelinya.
Sekarang teh jualan susu makin susah.

Orang-orang lebih milih beli di minimarket.
Hidup teh gak pernah mudah.
Cucu harus tetap semangat.
Mau ngapain sih, Ceng?
Saya mau pamit sama Dokter Clara.
Dia gak suka sama kamu.
Kamu tau dari mana?
Tadi dia bilang sama saya.
Sabar ya, Ceng.
Sabar ya, Ceng.
Kamu tuh gak masak?
Idan teh puasa, Pak.
Kan kamu yang puasa.
Kamu mah keterlaluan, Idan.
Ronaldo apalagi.
Mau makan gak ada apa.
Idan belanja dulu ya, Pak.
Laris, Kang.
Cilok Kang Koswara mah enak.
Jadi udah banyak pelanggan.
Kalau saya.
Saya masih bingung harus cari kerja apa.

Jualan cilok.
Karena nggak ada pilihan lain, sob.
Karena dituntut sama orang lain.
Apa sih tujuannya?
Itu yang mesti kita ingat.
Tujuan saya mah.
Menafkahi keluarga saya.
Denny sama Engkom.
Menafkahi si Dede.
Jadi gak penting sob pekerjaannya apa.
Kamu bisa menafkahi dengan baik.
Pak Kades suka sama rumah kemarin.
Kapan bisa kamu urus?
Kalau kamu perlu bantuan saya.
Kamu datang ya ke kantor saya.
Sudah, saya pamit dulu ya, Kos.
Sayuran sama ikannya teh.
Sudah pada habis, Pak.
Belanja mah mesti pagi-pagi.
Neneng teh berangkat ke luar negeri bekerja.
Untuk membiayai anaknya.
Buat apa dia berangkat?
Anaknya makan di rumah.
Ada apa-apa.